Tim gabungan pencari fakta terkait kasus penembakan polisi.
Yang menewaskan Brigadir J.
Telah mengamankan rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Dan di dalam rumah dinas Irjen Ferdy Sambo pada Rabu malam.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menyebut.
Saat ini rekaman CCTV itu tengah didalami oleh tim.
Rekaman CCTV menjadi petunjuk penting.
Untuk mengungkap kasus dugaan pembunuhan terhadap Brigadir J.
Pasalnya, rekaman itu sebelumnya dinyatakan rusak.
Oleh Kapolres Metro Jakarta Selatan, Kombes Pol Budi Herdi Susianto.
Sementara buntut kejanggalan penyelidikan kasus tewasnya Brigadir J.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Pol Budi Herdi Susianto.
Resmi dinonaktifkan sementara oleh.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo pada Rabu malam.
Kapolri juga menonaktifkan Karopaminal Divpropam Polri.
Brigjen Pol Hendra Kurniawan.
Penonaktifan itu dilakukan untuk menjaga independensi.
Penyelidikan kasus dugaan pembunuhan Brigadir J.
Sementara terkait permintaan keluarga untuk autopsi ulang.
Terhadap jenazah almarhum Brigadir J.
Polri akhirnya menyetujui permintaan tersebut.
Otopsi ulang akan melibatkan pihak eksternal.
Seperti Ikatan Dokter Forensik Indonesia.
Kompolnas, dan Komnas HAM.
Demi independensi dan validitas hasil otopsi.
Pihak keluarga meminta untuk dilaksanakan ekshumasi.
Atau otopsi ulang.
Tadi juga kita sudah menerima suratnya secara resmi.
Nah, tentu ini akan segera saya tindak lanjuti dengan cepat.
Saya akan berkoordinasi dengan dokteran forensik.
Termasuk juga tentunya akan melibatkan unsur-unsur.
Di luar kedokteran forensik Polri.
Pihak keluarga Brigadir J melalui kuasa hukum.
Kamarudin Simanjuntak Rabu sore menolak hasil autopsi awal.
Yang menyimpulkan bahwa Brigadir J tewas.
Dalam baku tembak antar polisi.
Kuasa hukum juga meminta agar otopsi ulang yang dilakukan.
Tidak melibatkan tim dokter dari Rumah Sakit Polri.
Tapi melibatkan tim dokter dari RSPAD Gatot Subroto.
RSAL Mintoharjo, RSCM, maupun instansi kedokteran lainnya.
Membentuk tim independen, yaitu melibatkan dokter-dokter.
Bukan lagi yang dulu, yaitu dari pertama RSPAD.
Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Yang kedua dari Rumah Sakit Angkatan Laut.
Yang ketiga dari Rumah Sakit Angkatan Udara.
Yang keempat dari Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Yang berikutnya dari rumah sakit salah satu swasta.
Saat memenuhi undangan panggilan ke Bareskrim Polri.
Tim kuasa hukum sempat membeberkan foto-foto jenazah Brigadir J.
Dan menemukan kejanggalan.
Yakni adanya bekas jeratan di leher Brigadir J.
Tim kuasa hukum meyakini jika Brigadir J dibunuh secara berencana.
Tim Liputan CNN Indonesia.